Beralih ke topik lain, Joyce Theresia Pamela Kohler, Ibu Ahmad Dhani bersama sejumlah kerabat
Datang ke Rutan Cipinang, Jakarta Timur Selasa pagi untuk menjenguk anaknya.
Sementara tim kuasa hukum Ahmad Dhani, Habibur Rahman yang datang pada Selasa siang,
Tidak diperkenankan masuk karena jam besuk telah habis.
Ibunda Ahmad Dhani, Joyce Theresia Pamela Kohler,
Selasa pagi tiba di Rutan Cipinang dengan didampingi kerabatnya.
Joyce masuk ke dalam rutan untuk menjenguk anaknya.
Ahmad Dhani yang ditahan sejak Senin sore kemarin. Hingga Selasa siang,
Joyce masih berada di dalam Rutan Cipinang meski jam besuk pagi telah habis.
Sementara tim kuasa hukum Ahmad Dhani, Habibur Rahman, yang tiba pada Selasa siang.
Tidak diperbolehkan masuk untuk menemui kliennya karena jam besuk pagi telah habis.
Kedatangan Habibur Rahman untuk mengurus upaya banding.
Yang akan diajukan Ahmad Dhani ke Pengadilan Tinggi DKI Jakarta.
Atas putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Penyiapan langkah-langkah hukum ya, banding ya, terhadap putusan yang kemarin.
Tapi ini masih jam segini belum bisa masuk, kita juga bingung ya.
Kalau Ahok kan kayak kemarin langsung tuh didampingin, langsung dibesuk.
Seingat saya ya, coba aja dicek.
Tapi nggak apa-apa, kita ikut aja aturan hukum yang berlaku di sini, kita hormati.
Tapi emang mau banding hari ini, Bang, ya?
Ya, karena kan kemarin hari Senin.
Kalau banding di pidana itu cuma 7 hari.
Jadi ini sudah ada.
Kita khawatir terlalu tergesa-gesa.
Ini, karena Jumat kan pasti libur.
Apa pasti setengah hari.
Banding kita singkat sekali.
ada peraturannya jam berdua
cuma sebetulnya kalau di kuh
Aturannya jam.
Nah, 1,5. Cuma sebetulnya kalau di KUHAP gitu.
Terlebih.
Terdakwa.
Ya kan, berhak mendapatkan keuntungan.
Dari kuasa hukum.
Negara tiap saat dalam proses pemeriksaan tersebut. Jadi sebetulnya kita mau datang pagi, siang, sore itu nggak ada masalah. Kita kan bukan dalam konteks keluarga datangnya. Tapi nggak apa-apa, kita hormatilah teman-teman di Rutan Cipinang ini.
Ahmad Dhani ditahan di Rutan Cipinang pada Senin sore kemarin.
Setelah Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan memvonis bersalah.
Atas kasus ujaran kebencian dengan hukuman 1 tahun 6 bulan penjara.
Efrizal, Jakarta.